Bangga ya rasanya kalau melihat kuliner lokal ini ada di level internasional.
Apalagi mungkin yang makan, yang menikmati ini banyak dari warga negara-negara lain.
Salah satunya mungkin dengan mendirikan usaha rumahan.
Jangan lihat skala usahanya, tapi seberapa besar dampaknya.
Seperti yang dilakukan oleh salah seorang warga negara Indonesia yang ada di Korea Selatan.
Berikut ini ada Shinta Permatasari.
Oke, Mbak Sinta, di Seoul ya Mbak Sinta ya.
Mbak Sinta udah berapa lama ada di Korea ya?
Kalau tinggal saya kebetulan udah cukup lama, 19 tahun.
Wow, 19 tahun.
Oke, 19 tahun.
Nah, sekarang ini kan lagi saya lihat tuh di Instagramnya Mbak Sinta itu mendirikan usaha rumahan.
Ya kan, usaha rumahan mungkin kecil-kecilan gitu.
Tapi ini mungkin buat.
Warga negara Indonesia yang ada di sana, ini kayak tombo kangen, ya kan?
Pengen makan rendang, pengen makan empek empek, pengen makan aduh macam macam deh.
Udah berapa lama Mbak mendirikan usaha ini?
Sebetulnya kalau usaha rumahan ini sih saya baru mulai ya.
Baru 1 tahun, sekitar 1 tahun 3 bulan gitu.
Oke, baru 1 tahun padahal di sana udah 19 tahun. Sejak COVID.
Apa ini gara-gara COVID gitu?
Atau mungkin ada alasan lain.
Oke, kayaknya nih pas nih kalau mendirikan usaha ini.
Sepertinya karena COVID ya.
Kebetulan karena COVID tuh nggak banyak kegiatan kan, nggak bisa keluar-keluar.
Kemarin tuh takut mau ke mana-mana kan.
Jadi lebih banyak menghabiskan waktu di rumah.
Kemudian akhirnya coba-coba masak-masak.
Oh, emang dasarnya hobi masak.
Jadi akhirnya ya itu coba-coba masakan baru.
Terus kebetulan banyak teman-teman yang suka.
Udah, kenapa nggak coba jualan aja gitu.
Karena semua serba online kan nggak bisa ke mana-mana.
Usaha rumahan ini.
Lumayan ternyata banyak yang suka.
Dan banyak yang order.
Iya, soalnya ngelihatnya aja udah bikin ngiler.
Maksudnya kalau di sini kan relatif sangat gampang lah ya untuk menemukan.
Tapi kalau misalnya di Korea Selatan kan susah banget.
Ini ada yang membantu nggak, Mbak?
Karena banyak banget ini menunya.
Kebetulan saya sendiri sih.
Iya, tapi di sini sudah serba mudah kan.
Kalau untuk belanja segala macam.
Itu sudah dilakukan serba online.
Begitu juga dengan pengiriman.
Jadi saya cuma masak aja sih sama beres-beres.
Oke, ini pengirimannya.
Ordernya ini untuk di Seoul saja?
Apa di luar Seoul juga bisa?
untuk seluruh kota yang ada di seoul
Seluruh kota yang ada di Seoul.
Termasuk kadang-kadang saya juga terima order dari Pulau Jeju.
Wow, itu lumayan jauh tuh.
Oh, jadi seluruh Korea ya.
Oke, berarti semua warga negara kita yang ada di sana bisa mencicipi masakan rumahan sekarang.
Nah, selain orang Indonesia.
Banyak juga nggak orang-orang Korea atau mungkin dari negara-negara lain gitu di Asia Tenggara atau di Asia?
Yang tertarik juga nih untuk nyicipin masakan khas Indonesia ini?
Saya juga sering terima order dari orang Malaysia.
Kemudian ada juga dari orang-orang bule.
Seperti orang Amerika, Australia, atau bahkan dari Timur Tengah juga ada.
Mereka rata-rata sih yang sudah pernah tinggal di Indonesia.
Dan kangen dengan masakan Indonesia.
Kan masakan Indonesia itu kan.
Apa kaya akan rempah, spicy.
Saya nggak ngebayang kalau nyicipin teri cabai hijau gitu.
Iya, testimoni mereka sih.
Alhamdulillah banyak yang suka dan mereka bilang bahwa rasanya hampir sama dengan yang di Indonesia.
Jadi cukup cukup untuk menghilangkan rasa kangen dengan Indonesia gitu.
Oke, dan bahan bahannya semuanya.
Ini relatif gampang untuk ditemukan di sana ya.
Iya, sekarang sudah banyak toko-toko yang menjual bahan-bahan makanan halal.
Bahan-bahan makanan Indonesia atau Asia.
Sudah banyak sekali foreign mart seperti itu.
Dan di online juga.
Di platform online juga sudah banyak yang jual.
Jadi udah nggak sulit sih sekarang.
Walaupun nggak terlalu komplit tapi lumayan.
Iya, cukup ya.
Cukup mengakomodir lah ya intinya kebutuhan memasak ini.
Selain untuk tombo kangen atau mungkin pengen nyobain masakan khas Indonesia.
Ada juga nggak sih pesanan-pesanan khusus lainnya?
Mungkin untuk alasan lain?
Itu dia serunya.
Jadi ada juga fans-fans Korea yang ingin memberikan sedikit perhatian untuk idol artisnya gitu.
Jadi mereka pesan makanan untuk kirim ke idol.
Kemudian untuk kadang-kadang buat krunya juga gitu.
Mungkin mereka pindahan kantor atau pas ada hari perayaan apa gitu.
Mereka ingin memperkenalkan masakan Indonesia kepada idol mereka itu, artis mereka.
Dan kadang juga dari apa namanya influencer Indonesia yang ada di Korea juga.
Kadang-kadang mereka pesan juga makanan.
Wow, berarti hasil racikannya Mbak Sinta ini udah nyampe ke lidah idol gitu ya?
Alhamdulillah sudah ada beberapa yang nyicipin.
Oke, ada beberapa yang nyicipin.
Siapa aja kira-kira mungkin fans atau influencer yang kirim gitu ke K-idol atau K-artis yang ada di sana?
Ada, aduh siapa ya, saya lupa, saya itu bukan.
Bukan K-popers, jadi saya juga lupa namanya.
Ada beberapa artis K-pop gitu.
Kemudian kalau untuk influencer Indonesia sih, seperti misalnya Mama Gina tuh yang Kimbap Family.
Pernah juga bikin acara dengan idol juga tuh.
Kebetulan mencoba makanan Indonesia.
Apa yang paling sering dipesan untuk dikirim untuk idol tuh apa sih?
Kalau untuk idol tuh biasanya seperti rendang, mie goreng, kemudian apa namanya, kadang pempek juga.
Kadang ada itu juga apa namanya, pancake durian.
Oh, pancake durian, oke.
Apa reaksinya makan pancake durian?
Ingin memperkenalkan itu durian tuh bisa diolah seperti ini gitu.
Jadi biar orang Korea juga tahu bahwa durian itu nggak cuman bau terus apa namanya makannya begitu gitu.
Jadi bisa diolah seperti makanan yang menarik gitu.
Saya saran mungkin coba deh pete atau rendang jengkol gitu juga bisa mungkin.
Bisa juga sih.
enggak ada yang tahu mungkin
Tapi belum ada yang order. Iya, mungkin.
Mungkin mereka.
Saya lihat di bio-nya bahwa Mbak Sinta juga pernah waktu itu ikut di salah satu acara masak bersama Lee Jin Hyuk ya.
Di salah satu channel YouTube.
Gimana pengalamannya waktu itu masak sambal ati ya?
Sambal goreng kentang ati.
Tentang hadiah. Heeh.
Jadi di channel YouTube Hello 82 itu kan tayangannya tentang idol-idol Korea.
Nah, saat itu bintangnya adalah Lee Jin Hyuk.
Jadi di situ dibuatnya menarik gitu sih, seperti kuis.
Jadi Lee Jin Hyuk masak, terus saya seperti memandu, tapi dengan bahasa Indonesia gitu.
Kalau saya tuh bisa bahasa Korea.
Jadi saya buat lu.
Jadi dibuat lucu.
Pas terakhir nanti si Jin Hyuknya kaget gitu.
Oh, ternyata bisa bahasa Indonesia gitu.
Tapi sukses ya.
Berapa nilai untuk Lee Jin Hyuk masak sambal goreng ati?
Lucu banget sih karena kan dia juga megang hati ayam tuh kayak geli-geli gitu.
Gitu. Terus dia juga nggak pernah masak, jadi lucu aja.
Lucu, anaknya juga menarik.
Oke, ini sekaligus menjadi penekanan bahwa masakan Indonesia itu juga bisa dimasak ya di luar negeri.
Bisa juga dimasak atau diolah oleh warga warga negara asing mungkin yang mau mencoba.
Menu masakan Indonesia ya.
Mbak Sinta, dengan apa yang dilakukan oleh Mbak Sinta sekarang kan salah satunya membantu mengenalkan kuliner Indonesia di mata internasional.
Khususnya mungkin skala Korea Selatan.
Di Korea Selatan ya.
Bagaimana ini kemudian juga bisa menjadi inspirasi untuk warga kita bisa melakukan diplomasi budaya melalui kuliner?
Ini salah satu bentuk diplomasi.

Jadi selain saya juga banyak juga ya teman-teman lain yang usaha rumahan seperti saya gitu.
Bahkan memulai sudah jauh lebih lama daripada saya.
ini sangat menyenangkan dan sekaligus jadi apa ya buat teman teman indonesia atau warga negara indonesia yang ada di sini tuh bisa mengobati rasa kangen mereka

Jadi apa ya, buat teman-teman Indonesia atau warga negara Indonesia yang ada di sini tuh bisa mengobati rasa kangen mereka.
Dengan Indonesia gitu, dengan makanan Indonesia.
Jadi kita sama-sama saling membantu gitu.
Kebetulan peluang masakan ini juga lumayan bagus.
Mudah mudahan kalau nanti kondisinya sudah aman, pandeminya sudah hilang gitu ya.
Kita juga pengen melihat bagaimana ada festival makanan Indonesia di Korea Selatan.

Sebelum pandemi kemarin pernah ada dilakukan.
Tapi paling tidak kita bisa melihat lagi sehingga ini bisa menjadi salah satu promosi kuliner Indonesia ya yang semakin diakui di kancah internasional.
Terima kasih Mbak Sinta Permatasari sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Korean Corner.
Selamat malam, sehat selalu.